Anda masih bersama kami dan lagi-lagi saya dan para pemirsa CNN Indonesia harus kecewa karena Pak Muldoko tidak mau menjawab juga soal kebenaran.
Betul nggak Presiden Jokowi mengajak Pak Prabowo untuk jadi calon wakil presidennya?
Katanya sih betul ya, kata Pak Romi, bukan kata saya gitu.
Tapi Mas Anta, menurut Anda ini apakah apa yang ingin ditunjukkan?
Lagi-lagi Anda kan harus membaca gestur, semiotika dan juga dinamika politik.
Apa yang ingin ditampilkan, apa yang ingin dicapai oleh Presiden Jokowi?
Enggak, wacana itu bukan baru ya.
Bahkan di akhir tahun yang lalu sempat ada wacana itu.
Beberapa bulan yang lalu juga ada dinamika di Gerindra sempat menyampaikan itu.
Dan saya sejak awal mengatakan analisisnya Pak Prabowo masih tiga kemungkinan.
Jadi peta Pilpres 2019 itu sangat ditentukan oleh Prabowo sebagai penantang Pak Jokowi sebagai petahana.
Satu, apakah Prabowo kembali maju sebagai capres menjadi penantang bagi Pak Jokowi.
Yang kedua, Prabowo memilih menjadi kingmaker lalu menunjuk salah satu.
Saya selalu katakan.
Dan yang ketiga, kemungkinan Prabowo memilih bergabung bersama Pak Jokowi.
Karena dalam politik kan tidak ada yang tidak mungkin.
Mana yang besar posibilitasnya dari tiga? Ya kalau saya harus kita.
Kalau saya menghargai data terakhir bahwa Gerindra memberi mandat kepada Prabowo.
Memegang mandat itu.
Tapi mandat itu kan bisa digunakan kalau belum tanggal 4 sampai 10 Agustus.
Tapi bisa juga tiketnya dikasih ke orang lain.
Misalnya ke Pak Muldoko atau Bapak Pak Gatot atau siapa pun lah yang disebut namanya dan seterusnya.
Itu masih mungkin.
Meskipun kalau dilihat memang tingkat kepastian.
Tingginya memang kalau Pak Prabowo ya bergabung.
Tapi itu persoalan Gerindra lah.
Internalnya seperti apa.
Bahwa ditanya itu mungkin.
Dan ada diskusi, ada wacana yang cukup mungkin.
Cukup kencang dalam dinamika politik belakangan ini.
Apa bahaya dan keuntungannya jika mereka berdua bersatu di pemerintahan?
Saya bicara keuntungannya dulu.
Kalau keuntungan pasti kekuatan kutub politik yang sangat diametral.
Bipolar itu kan plus minusnya begitu.
Kalau ibarat kekuatan ada pipa.
Kalau hanya satu aliran itu kan kencang sekali.
Jadi kontraksi politiknya sangat kuat.
Tapi dengan bergabungnya maka itu bisa mengurangi.
Itu barangkali jadi tujuan.
Tapi kan di keliling Pak Jokowi ada partai partai koalisi.
Apakah betul ada PD Perjuangan, ada Golkar, ada Nasdem, Hanura, P3, dan sebagainya.
Apakah mereka menerima dengan situasi semacam ini?
Tentu juga ada orang bertanya tanya juga soal keseriusan Prabowo dari sisi luarnya.
Jadi ini menurut saya jangan buru buru mengatakan ini tidak mungkin.
Jadi sampai dengan tanggal 4 10 Agustus segala sesuatu masih mungkin.
Jadi meskipun istana tidak mengkonfirmasi bahwa itu mungkin saja terjadi percakapan itu dan pembicaraan itu mungkin.
Pak Romi ya, Ketua Umum P3 mengatakan itu soal kebenaran.
jadi kita salahin pak romi aja
Tapi kita bicara mengenai tantangan politik tahun ini.
Pak Muldoko memasuki tahun politik ini nggak bisa disalahin siapa-siapa.
Pemerintah, Anda, KSP juga punya tanggung jawab untuk bisa.
Menyelenggarakan atau menjadi pengawal tahun politik ini supaya berjalan dengan baik.
Tantangan kalau dari penerawangan Anda, dari apa namanya kalkulasi Anda Pak Muldoko.
Tantangan terbesar di tahun politik kali ini?
Apakah masih sama saja di tahun 2014 seperti Anda waktu jadi Panglima TNI atau banyak yang berubah?
Tantangan yang kita khawatirkan bersama apabila SARA digunakan sebagai isu untuk memobilisasi massa.
Itu yang berat menurut saya.
Seberapa besar potensi itu, Pak Muldoko?
Sangat mungkin terjadi.
Dari penciuman Anda.
Sangat mungkin terjadi.
Kalau kita tidak mewaspadai semuanya.
Karena itu betul-betul tidak bijak ya.
Kalau SARA dimobilisasi untuk kepentingan politik praktis.
Dan Presiden Jokowi Anda lihat sasaran empuk untuk dijadikan sasaran untuk SARA itu?
Dari bagaimana mematangkan situasi kan kita ikutin terus gitu ya.
Anda tahu orang-orangnya siapa, Pak?
Saya ini prajurit yang tidurnya di jalanan gitu ya.
Tahun 91 sampai dengan 2001 saya di Jakarta.
Iya, hampir tidur saya di jalan.
Sehingga saya punya naluri untuk itu cukup tinggi gitu ya.
Untuk mengenali situasi sangat tinggi.
Untuk itu saya sangat berpesan betul bahwa jangan sampai digunakan.
Isu SARA untuk memobilisasi massa sangat berbahaya.
Even yang bersangkutan nanti menjadi presiden.
Itu sungguh akan memakan dirinya sendiri.
Termasuk yang dikhawatirkan adalah di media sosial, Pak.
Kalau kita lihat kemarin kepolisian sendiri sudah berhasil menangkap beberapa.
Sindikat jaringan penyebar hoax atau kebencian.
Dan juga berbau sara terutama untuk konteks politiknya.
Ini saya minta komentar Pak Muldoko terkait dengan hal ini.
Banyak yang mengatakan bahwa ya ini kan yang ditangkapi.
Hanya kubu oposisi saja, lawan politik saja.
Sementara teman-teman dari pendukung Jokowi sendiri tidak.
Tapi dijawabnya lebih asik di segmen berikutnya, Pak.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut. Kita semua sepakatlah, kita ingin bermedsos yang sehat. Semua hoax harus diberantas, sepakat semuanya gitu. Nah, kalau kemudian
Menyaksikan dari Jasmev itu banyak sekali hoax. Seperti misalnya websitenya Seword misalnya, itu kan.
Banyak sekali. Dan itu sudah berulang kali kita juga suarakan.
Tapi kan tidak ada tindakan.
Sekarang ada yang seperti ini.
Saya tidak ingin mengatakan bahwa polisi sekarang sedang melakukan politisasi.
Saya tidak ingin mengatakan begitu.
Saya ingin berbaik sangka.
Yang ingin kami himbau adalah tolong penegak hukum.
Kami dukung pemberantasan hoax ini.
Tapi lakukan secara proporsional dan secara adil.
Kalau itu dilakukan, insya Allah semuanya.
Sejauh ini belum sampai ke taraf situ.
Saya kira belum.
Jadi saya walaupun tidak sepenuhnya setuju misalnya dengan ungkapan-ungkapan Rocky Gerung misalnya.
Justru yang paling potensial membuat hoax hoax itu justru adalah yang punya instrumen.
Gimana menjawab kritikan seperti itu, Pak?
Sumbernya dari istana katanya.
Atau mungkin istana tidak tebang pilih ya maksudnya?
Peran kepolisian ya.
Kita harus menghormati peran kepolisian ya.
Istana sendiri juga tidak ada instruksi untuk memberangus.
Enggak ada sama sekali, enggak ada.
Petunjuk presiden sangat jelas.
Tindak tegas terhadap orang orang yang melakukan hoax, fitnah apalagi.
Karena itu pada akhirnya akan merusak persaudaraan, persatuan, kesatuan bangsa.
Itu siapa pun yang melakukan ya.
Kebetulan kemarin menggunakan nama MCA itu ya yang telah dilakukan penindakan ya.
Menurut saya selaku orang muslim juga terhina juga lah.
Nama muslim digunakan untuk kepentingan hal yang seperti itu.
Yang kita tindak bukan namanya, tapi perilaku pribadinya itu, perorangannya.
dan itu sangat bisa dibuktikan ya pak
Dan bukan cuma lawan politik saja, tapi yang juga pendukung-pendukung Pak Jokowi kalau membuat hoax juga bisa.
Ya, saya pikir kalau ukurannya ke sana ya harus ada kepastian hukum gitu.
Satu lagi tantangan Pak, atau mungkin wacana yang juga belakangan ini muncul Pak.
Ketika kita lihat pilkada serentak ini, Mas Hanta dan juga Pak Muldoko banyak sekali mencokok calon-calon kepala daerah yang tertangkap KPK gitu ya.
Kemudian muncul wacana dari para elit politisi kita bahwa lebih baik sebenarnya pilkada itu dikembalikan saja ke DPRD.
Nah, Istana sendiri melihat ide atau wacana ini.
Kabarnya akan segera direalisasikan di parlemen seperti apa, Pak?
Pandangan sikap ya, sikap politiknya memang belum dimunculkan di situ ya.
Hanya kalau saya melihat dari analisa yang saya lihat selama ini ya, bahwa pada saat berprosesnya demokrasi itu memang kita luar biasa ya.
Tetapi begitu kita lihat siapa yang menang, biasa-biasa begitu loh.
Luar biasa, begitu sudah diputuskan ada yang menang, semuanya cair.
Maknanya demokrasi kita sudah matang. Gitu.
Buktinya nggak ada yang berdarah-darah ya.
Padahal kalau ngelihat awalnya kan dalam proses menuju ke sana kan.
Khawatirnya luar biasa gitu Pak ya. Gempita luar biasa.
Mas Hanta, Anda melihat bagaimana dinamika terkini?
Tantangan ke pemerintah, kemudian melihat wacana-wacana terkini ingin mengembalikan lagi pemilihan kepala daerah kepada DPR.
Sebelum ke DPRD ya.
Mungkin tadi saya tanya keuntungannya kalau Pak Jokowi Prabowo bergabung, keuntungan lainnya mungkin potensi potensi isu sara, hoax segala macam berkurang.
Tetapi memang kerugiannya bagi demokrasi kita karena demokrasi itu kompetisi.
Kalau kompetisi lalu Pak Jokowi tidak ada lawannya dan itu tidak sehat juga bagi demokrasi.
Meskipun secara konstitusional itu diperbolehkan, katakanlah itu.
Nah, soal yang lain, soal memproduksi isu isu yang negatif.
Untuk menyerang lawan itu belum tentu efektif.
Kalau datanya lemah bisa memukul balik yang bersangkutan.
Anda sebagai konsultan nggak pernah menganjurkan itu untuk klien Anda ya, Mas ya?
Iya, karena kalau tidak hati-hati justru sebaliknya bisa menyerang balik.
Atau misalnya ada serangan ke Pak Jokowi soal apa pun, isu sertifikat segala macam.
Lalu Pak Muldoko bersama tim bisa menjelaskan dengan clear, justru yang mendapatkan kredit point akan mendapatkan insentif elektoral justru bisa jadi Pak Jokowi.
jadi kita bertarung itu
Kita bertarung itu bisa jadi dibantu oleh lawan politik kita sendiri.
Yang menaikkan elektabilitas saya bisa jadi lawan politik.
Nah, karena itu harus digeser peradaban demokrasi kita itu bertarung tentang program.
Jadi kalau ada lawan politik Pak Jokowi membuka soal kelemahan kinerja itu bagus, gak masalah.
Tinggal dari pihak istana juga menjelaskan.
Nah, jadi gagasan yang harus digeser adalah pemilih rasional.
Pemilih yang berdasarkan kinerja, berdasarkan rekam jejak dan seterusnya.
Meskipun realitasnya banyak juga pemilih sosiologis.
Ini yang peradaban demokrasi kita semakin baik ya, semakin bagus ya bicara tentang kinerja, tentang program.
tapi bukan alasan
Kampanye paling efektif bagi petahana adalah menyampaikan kinerjanya.
Tinggal dari pihak oposisi melihat titik kelemahan, menawarkan sesuatu yang baru.
Itu menurut saya lebih positif bagi demokrasi kita.
Soal DPRD saya setuju juga dengan Pak Muldoko bahwa jangan melihat bahwa seolah olah masyarakat warga negara Indonesia belum siap berdemokrasi.
Bisa jadi problemnya bukan di.
bisa jadi problemnya bukan itu
Jadi kita menyelesaikan persoalan tapi bukan dari subtansi yang sesungguhnya.
Jadi menurut saya demokrasi itu tetap harus dipertahankan baik secara substansial maupun prosedural.
Prosedural adalah KPU nya harus independen dan profesional.
Penyelenggara itu profesional dan independen.
Kemudian dari pihak pemerintah harus netralitas.
Kontestannya juga harus dewasa dalam politik.
Dan juga pemilihnya juga mengalami proses pendewasaan untuk memilih pemimpin yang terbaik.
Jaminan netralitas itu jaminan mutu dari Anda dan Istana, Pak?
TNI, Polri, dan aparatur.
Ya itu pastilah.
Jadi menurut saya sudah nggak kontekstual lagi lah itu dibicarakan ya.
Meskipun ada tweet, Pak, dari seorang tokoh beberapa waktu lalu bilang bahwa ya jangan sampai TNI dan Polri jadi disusupi agen politik gitu.
Memakai hukum sebagai instrumen politik.
Itu kan menurut Anda Mas Hanta.
Itu sangat bisa dibantah dan harus dibuktikan.
Itu harus yakin lah itu ya.
Baik, terima kasih Pak Muldoko atas perbincangannya.
Terima kasih, Mas Hanta.
Kita berharap bahwa tahun politik ini Pak Muldoko juga selalu siap untuk bisa menjadi bumper presiden.
Karena KSP harus siap jadi bumper ya Pak.
Jadi apa pun.
Iya. Bisa jadi apa bisa jadi presiden atau bisa jadi ban serep juga nih kadang-kadang.
Kasih kesempatan presiden untuk bekerja dengan tenang.
Jangan banyak diganggu hal hal yang tidak substansial.
Tapi kalau ditanya angket soal
Tapi kalau diganggu saya harus maju kan begitu.
Pada 17 April 2019, di situlah nanti rakyatnya datang ke bilik suara.
Kalau ingin Pak Jokowi lanjutkan, coblos Pak Jokowi.
Tidak ingin Pak Jokowi lanjutkan, silakan coblos pilihannya. Semudah itu. Itu demokrasi.
Terima kasih Pak Muldoko, terima kasih Mas Hanta atas perbincangannya.
Kita berharap apa yang kita bicarakan, apa yang kita khawatirkan tidak terjadi.
Dan apa yang kita cita citakan betul betul terjadi di pemilu kali ini.
Terima kasih Pak Muldoko, terima kasih Mas Hanta.
Demikian layar pemilu terpercaya pada malam hari ini.
Pastikan Anda mendapatkan update informasi terkini seputar pilkada dan pemilu.
Bersama layar pemilu terpercaya di CNN Indonesia.
Saya Budi Adiputro, selamat malam. Sampai jumpa.